Ya, hari ini merupakan pekan kedua setelah Pasar Minggu kembali dibuka.
Sebelumnya Pasar Minggu sempat ditutup selama 3 hari.
Karena memang ditemukan dua pedagang dan satu pembeli yang positif COVID-19.
Nah, bagaimana sebenarnya penerapan protokol kesehatan di Pasar Minggu?
Yang sejatinya buka selama 24 jam sehari.
Dengan jumlah pedagang mencapai 3.100 pedagang.
Saat ini saya sudah bersama dengan Kepala Pasar Minggu, Bapak Febri Rozaldi.
Pagi.
Penerapan protokol kesehatan di pekan kedua setelah Pasar Minggu sempat ditutup seperti apa, Pak?
Bahwa penempatan-penempatan wastafel di jalur-jalur utama.
Ya, sudah bisa terlihat, termasuk di luar pagar juga ada juga wastafel.
Kita bekerjasama dengan pihak Kelurahan Pasar Minggu.
Dan selalu melakukan sosialisasi tentang jaga jarak, wajib masker, cuci tangan, itu selalu.
Dan tempat-tempat usaha tentang ganjil genap kita masih tetap berlakukan.
Namun ada pun saat ini per tanggal 1 Juli bahwa untuk kebutuhan tempat usaha yang dipangan.
Itu ganjil genap udah dilonggarkan karena permasalahannya tentang kebutuhan masyarakat.
Dan stok barang.
Agak susah mengaturnya.
Salah satu aturan atau ketentuan yang diatur dalam protokol kesehatan di Pasar Minggu ini adalah.
Pembatasan akses masuk begitu ya Pak ya?
Dari 15 akses atau pintu masuk ke sini hanya dibuka 8, 7 lainnya masih ditutup.
Nah, ini akan ditutup sampai kapan dan memberikan dampak seperti apa nih?
Kepada omset penjualan dari para pedagang di sini, Pak?
Sampai dengan adanya dari kebijakan dari manajemen Pasar Jaya.
Bahwa tentang hal ini, pandemi ini, COVID ini sudah bisa dilonggarkan.
Kita akan melakukan pelonggaran tentang akses pintu tersebut.
Untuk saat ini terus kita akan laksanakan pengetatan karena untuk menjaga agar pengunjung.
Maupun pedagang mengikuti protap kesehatan itu.
Kalau untuk masalah pendapatan secara nggak langsung.
Dengan berkurangnya pengunjung otomatis turun juga gitu ya.
Terus walaupun begitu, kami di Pasar Jaya ada namanya belanja online.
Jadi masyarakat umum silakan datang ke pedagang.
Bisa langsung telepon langsung kepada pedagang dan pedagang akan mencarikan barangnya.
Dan mengantarkan ke rumah.
Artinya sampai sejauh ini memang belum ada kepastian tanggal berapa akses ini akan dibuka secara menyeluruh.
Saja para pedagang memang diberikan alternatif lain untuk melakukan penjualan begitu ya Pak melalui online.
Nah ini Pak, beralih ke pertanyaan yang lain Pak, ini terkait dengan kantong plastik.
Pertanggal 1 Juli ini juga kan ada kewajiban atau aturan baru yang menetapkan atau melarang penggunaan kantong plastik.
Bagaimana dengan para pedagang di Pasar Minggu? Apakah sudah mendapatkan edukasi mengenai kebijakan ini, Pak?
Pada prinsipnya untuk melakukan edukasi kepada pedagang pasar Minggu maupun sosialisasi.
Baik yang pedagang permanen maupun
Pedagang pelataran itu kita sudah melakukan sosialisasi terhadap mereka.
Maupun secara surat menyurat, maupun secara face to face ya, maupun secara informasi lisan lewat spanduk-spanduk.
Itu sudah terlihat dengan jelas kalau kita lihat di sini di Pasar Minggu.
Jadi harapannya dengan stop plastik ini, para pedagang ada semacam keluhan.
Bagaimana dengan jualan basah?
Jadi kami bilang.
Silakan gunakan plastik kemasan dengan model roll bag gitu.
Jadi plastik bening terus diikat, dikemas.
Tapi kita bagaimana niat kita mensosialisasikan kepada pengunjung agar mereka kalau belanja ke pasar Minggu.
Itu pakai kantong ramah lingkungan.
Dan alhamdulillah kemarin ada komitmen dari para pedagang pelataran yang dini hari.
Itu akan mengkampanyekan dengan membuat celemek tulisannya stop kantong plastik.
Itu kira-kira pedagang dini hari itu sekira hampir 1.000 orang.
Ya, insya Allah dalam minggu ini ke depan kita bisa mengkampanyekan itu.